Ini buat apa, Mas? Ini sebagai tanda pengikat cinta kita. Tapi kan ini teh bisa dikerjain nanti. Pas mungkin tunangan.
Pas nikah. Itu lain lagi. Ini untuk pengikat awal aja kok. Supaya aku nggak kehilangan kamu lagi. Aku pakein ya. Orang yang berani adalah orang yang berani mengakui kesalahannya sendiri. Bukan orang yang sombong dan bukan orang yang suka melukai hati orang. Maafkan saya, Abah. Saya nggak maksud ngelukain perasaan.
Asma. Saya mohon maaf, Abah. Saya mohon. Abah sudah mendengar semuanya.
Cerita dari Asma.
Mana mungkin Abah tidak memaafkan orang yang berani mengakui kesalahan.
Abah sendiri juga sedang berharap supaya Allah memaafkan segala kesalahan dan dosa-dosa Abah.
Makasih banyak, Abah.
Belum pulang juga, Kevin?
Barangkali juga mereka udah ketemuan.
Tapi nggak segampang itu, Alda.
Jakarta kan tidak sekecil kampung kamu.
Waalaikumsalam, Mas Kevin.
Kevin, dari mana kamu?
Habis ketemu teman, Mi.
Temen yang mana? Mami ingin tahu.
Yaudah Mi ya, Kevin capek, mau istirahat dulu.
Ma, Kevin udah ketemu Asma.
Baik-baik aja, Oma. Sekarang dia tinggal sama Abah.
Loh, kenapa nggak di sini aja?
Mama kan kangen banget sama Asma.
Oma kan tahu itu nggak mungkin.
Oh iya, Oma jangan bilang siapa-siapa ya.
Karena Kevin nggak mau yang lain tahu.
Soalnya demi keselamatan Asma, Oma.
Ya, Oma janji. Tapi Oma minta kamu harus sayang dan cintai Asma.
Mas Kevin, Mas Kevin teh mau ke mana lagi sih?
Ke mana aku pergi itu urusan.
Aku kan.
Ya, tapi Alda kan harus tahu Mas Kevin pergi ke mana.
Manda teh kan khawatir. Nanti Mas Kevin kenapa-napa lagi.
Kevin, Alda itu benar. Apa susahnya kamu kasih tahu sama orang rumah kamu mau pergi ke mana?
Mi, Kevin kan bukan anak kecil lagi.
Yaudah ya, Mi ya.
Abah, Asma teh mau nanya dong.
Boleh atau enggak?
Ya boleh dong.
Asma cantik gak, Bah?
Siapa dulu dong bapaknya?
Asma mau pergi sama Mas Kevin.
Kevin, kamu tuh mau ngajak anak Abah ke mana sih?
Mau jalan-jalan, Abah.
Ya udah atuh, Abah.
Asma pamit ya.
Jalan dulu ya, Bah.
Kalau pergi itu jangan dua-duaan.
Lebih baik ditemani sama orang tua.
Kebetulan saya lagi nggak ada acara.
Udah, dia mah emang gak punya acara.
Udah pergi aja berdua.
Nanti jangan-jangan ada yang ikut.
Udah berdua aja, Gi.
Bener atuh, Abah?

ga ada apa
Dah.
jalan ke jawa
Iya. Dasar.
Waalaikumsalam.
Ya.
Payah deh.
Saya Restu, temennya Asma.
Ini ban mobil saya kempes.
Saya parkir dulu ya, nanti saya bantu.
Boleh. Makasih ya sebelumnya.
Kita teh mau ke mana?
Ada deh, pokoknya surprise aja.
Ya surprise ya surprise lah.
Aku gak akan ngasih tau kamu, nanti aja dulu.
Kamu masih nggak tertarik ya kerja di tempat saya?
Dari awal saya juga udah tertarik.
Kerja di tempat Bapak.
Saya nggak mau kalau Bapak nerima saya karena Bapak.
Sebenarnya saya itu lagi perlu orang di kantor.
Kamu langsung datang aja ke kantor ya.
Iya, terima kasih, Pak.
Saya tunggu ya.
terima kasih pak ayo
Iya, Pak. Mari, Pak.
J J J J.
Kok dua-duanya sih jalan atu-atu?
Ini namanya pembukaan Sisilia.
Restu diterima kerja di tempat Mario.
Kamu jadi kerja di tempat Mario?
Kamu teh kerja di tempatnya Pak Rio ya.
Kalau soal itu mah.
Nanti bajai.
Biar Bapak yang bilang sama Pak Dede.
Kamu cantik sekali.
Ini buat apa, Mas?
Ini sebagai tanda pengikat cinta kita.
Tapi kan ini teh bisa dikerjain nanti pas mungkin tunangan, pas nikah.
Itu lain lagi.
Ini untuk pengikat awal aja kok.
Supaya aku nggak kehilangan kamu lagi.
Pakein ya.
Kamu sabar dulu.
kau pakein ya